Kita terhubung kembali melalui sambungan telepon koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Selamat sore Edo. Edo melanjutkan terkait dengan kondisi pengamanan di Rumah Sakit Polri.
Seperti apa tadi terputus soalnya?
Ya, Punca, dapat masih bisa diinformasikan terkait dengan pengamanan garis polisi yang membatasi antara kedatangan para awak media.
Atau bahkan orang-orang yang beraktivitas di sekitar di dalam rumah sakit Polri itu sendiri masih dibatasi begitu.
Di antara, ya ini adalah 300 meter, kurang lebih 300 meter dari pintu kamar jenazah yang ada di bagian belakang Rumah Sakit Polri.
Pengamanan ini sejumlah pihak atau aparat kepolisian juga masih berjaga-jaga, baik itu di dalam rumah sakit.
Ataupun di sekitar luar lingkungan rumah sakit ini untuk mengantisipasi.
Hal yang sebenarnya tidak diinginkan begitu Punca, karena memang 6 jenazah yang tadi siang datang ini langsung didatangkan dari Mako Brimob.
Sementara itu kalau kita bicara proses identifikasi, nampaknya pun proses identifikasi atau otopsi masih terus dilakukan.
Karena sejauh ini belum ada pihak dari, baik itu dari kepolisian ataupun dari pihak Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Yang bisa keluar untuk menemui awak media yang ada di dalam Rumah Sakit Polri.
Yang sejak siang hari tadi atau sejak informasi kedatangan jenazah dari Makobrimob keluar pada siang hari tadi.
Masih terus menunggu dan menantikan keterangan resmi yang akan diberikan oleh Rumah Sakit Polri.
Dari informasi yang bisa dihimpun juga Punce, tadi ada informasi mengenai adanya kedatangan beberapa pihak keluarga.
Yang datang langsung mengunjungi kamar jenazah di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, namun tidak ada keterangan apa pun yang diberikan oleh pihak keluarga.
Jadi kita pun tidak bisa mengkonfirmasi keluarga dari pihak mana yang datang untuk melihat secara langsung jenazah yang datang ke rumah sakit Polri itu sendiri.
Punca, proses penantian para awak media untuk mendapatkan informasi pun masih terus dilakukan.
Dan sejauh ini tampaknya konferensi pers atau keterangan pers yang akan diberikan oleh pihak rumah sakit akan diberikan setelah proses identifikasi.
Ataupun otopsi dari jenazah itu.
Selesai dilakukan, Punca.
Edo, terkait dengan pihak keluarga yang datang untuk mengkonfirmasi, apakah Anda melihat mungkin berapa banyak orang yang datang?
Ataupun juga yang masuk untuk mengkonfirmasi, karena kan sejumlah nama ini juga sudah bermunculan bahkan di media sosial untuk mengkonfirmasi.
Mungkin apakah Anda sudah melihat berapa banyak orang yang datang untuk mengonfirmasi terkait hal ini?
Ya, Punca, tidak terlalu banyak sebenarnya yang datang, namun tadi belum bisa saya konfirmasi.
Juga kalau secara jumlah keluarga yang datang untuk melihat secara langsung kamar jenazah itu, namun sejauh ini masih ada para keluarga yang menantikan.
Atau ada berada di dalam kamar jenazah untuk melihat secara langsung ataupun menantikan proses otopsi dan juga proses identifikasi.
Yang sampai saat ini masih terus dilangsungkan di dalam rumah sakit Polri.
Dan sejauh ini Punca, saya bisa menggambarkan kondisi terbaru di sini, garis polisi yang tadinya membatasi.
Batas untuk tempat awak media ini diperpanjang ataupun dijauhkan dari kamar jenazah ini sepertinya untuk memberikan jalur.
Bagi ambulans ataupun mobil-mobil yang beraktivitas dalam rumah sakit Polri, dan nampaknya saat lagi akan ada beberapa mobil yang harusnya bisa keluar.
Harusnya keluar begitu Punca karena sudah disiapkan jalurnya dan awak media disuruh meminggir ke arah ke sisi lainnya agar bisa memberikan jalur.
Dari ambulans ataupun mobil-mobil yang berasal dari dalam kamar jenazah tersebut.
Kita nantikan Punce update selanjutnya dari proses otopsi ataupun identifikasi yang masih tengah berlangsung saat ini di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Punca.
Oke, kita nantikan bersama.
Terima kasih Edo Ekariski langsung dari Rumah Sakit Polri Jakarta.